Gagal melakukan negosiasi, pasukan TNI dari Kodam Jaya masuk ke perumahan dan melakukan pengosongan paksa rumah dinas Purnawirawan TNI.
Dengan memecah konsentrasi massa melalui jalan belakang.
Ratusan anggota TNI memasuki perumahan Kodam yang diisi oleh para purnawirawan TNI Kodam Jaya di Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Jumlah warga yang sedikit tidak membendung pasukan TNI yang dilengkapi tameng, menahan dan melakukan perlawanan terhadap anak-anak purnawirawan TNI ini.
Para warga yang menolak pengosongan meminta pasukan TNI menunda terlebih dahulu sampai ada keputusan dari pengadilan.